Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jugiastiadi akan memanggil pihak Google Asia Pacific.
Untuk mengklarifikasi soal dokumen laporan keuangan pada Kamis 19 Januari besok.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, Ken menyatakan akan melakukan tindakan sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Jika pihak Google Asia Pacific tidak menyerahkan data tersebut.
Sementara itu, Kepala Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Khusus Muhammad Hanif.
Menambahkan bahwa pihaknya telah berkali-kali meminta data transaksi dari Google.
Sebagai data pembanding besaran pajak yang seharusnya dibayarkan.
Namun permintaan tersebut belum dikabulkan oleh pihak Google.
Ia menyatakan dokumen yang telah diberikan hanyalah catatan nilai kasar pendapatan usaha di Indonesia pada tahun 2000.
Yakni sebesar 3 triliun rupiah tanpa disertai data pendukung.
Akibatnya, hingga saat ini Ditjen Pajak dan Google masih belum mencapai titik temu.
Tentang besaran tunggakan pajak.